Masyarakat di Kabupaten Kepulauan Banggai.
Masyarakat di Kabupaten Kepulauan Banggai sangat ramah.
Sangat baik dalam menyambut kami semuanya dan tadi saya cek harga-harga.
Beras ada yang 13.000, SPHP dari Bulog juga tersedia di sini.
Bawang merah Rp35.000, bawang putih, memang yang agak mahal bawang putih sampai Rp60.000.
Tetapi secara umum saya kira harga di sini baik.
Kemudian yang kedua mengenai pembangunan jalan dari anggaran.
Inpres jalan daerah di Provinsi Sulawesi Tengah.
Ada 9 kota dan kabupaten yang kita perbaiki.
Menyangkut 15 ruas sepanjang 147 km yang menghabiskan anggaran Rp330 miliar.
Saya kira tidak hanya di sini, di provinsi yang lain-lain juga sama.